Inilah kondisi perumahan Orion, Desa Kebon Batur, Kecamatan Mranggen, Demak, Sabtu pagi.
Pasca diterjang banjir bandang setinggi hampir 1,5 meter. Lumpur setebal 20 cm memenuhi.
Rumah dan permukiman warga. Raut muka sedih terlihat pada wajah warga yang harta bendanya.
Rusak dan hilang diterjang banjir. Siti, salah satu korban banjir bandang, mengaku air datang.
Sangat cepat. Hanya dalam hitungan menit, tiba-tiba kedalaman banjir mencapai 1 meter lebih, membuat
Dirinya tidak sempat menyelamatkan harta benda. Ibu berusia 30 tahun ini bahkan hingga kini masih
Trauma. Nggak ada, soalnya air itu cepat sekali datangnya. Terus saya langsung lari, nggak bawa apa-apa, cuma bawa HP saja.
Sebelumnya pada Jumat petang, banjir bandang terjadi di sejumlah wilayah di Semarang dan
Demak, Jawa Tengah. Di Semarang, banjir bandang di perumahan Dinar Indah, Tembalang merendam puluhan.
Rumah hingga nyaris menyentuh atap. Seorang pria penyandang disabilitas ditemukan meninggal akibat
Terjebak banjir saat berada di dalam rumah sendirian. 137 warga terkena dampak banjir.
Beberapa warga terpaksa menyelamatkan diri dengan naik ke atap rumah. Menurut warga, banjir
Terjadi akibat jebolnya tanggul Sungai Pengkol di dekat perumahan pasca diguyur hujan deras.
Dan banjir kiriman dari kawasan perbukitan di Ungaran. Selain di Semarang, banjir bandang.
Juga menerjang desa Kebon Batur, Mranggen, Demak, Jawa Tengah akibat meluapnya sungai.
Babon. Ketinggian air yang lebih dari 1 meter membuat warga panik. Sejumlah warga termasuk
Bayi dievakuasi oleh tim SAR gabungan. Camat Mranggen menyebut ratusan warga terdampak banjir.
Tetapi belum diketahui jumlah pastinya lantaran banyak yang memilih mengungsi ke rumah saudara.
Liputan CNN Indonesia.